Tahu dan kacang panjang yang direbus tanpa.
Sebenarnya sudah pernah saya kirim di grup.
Dan langsung mendapat respon memang dari Pak.
Dan dia harus menghidupi dirinya sendiri.
Dengan bayaran Rp5.000.
Tentu tidak cukup untuk
Kebetulan saya datang itu, begitu saya baca.
Saya baca di Tribun.
Saya menyempatkan diri untuk datang ke rumahnya.
Alamat itu dari berita yang dimaksud.
Kebetulan dia memasak, mohon maaf Bu.
Kacang panjang yang direbus tanpa.
Saya tahu mungkin ini temuan saya satu dua.
Menemukan banyak hal seperti ini.
Karena wilayah yang Ibu tangani adalah
Cerita dari Bu Semi ini saya langsung.
Dan rekamannya saya rekam semua.
Yang kasihan itu dia sering kali melihat tetangganya.
Menerima beberapa kali bantuan.
Ya, mungkin tetangganya memang layak juga dibantu.
Hal-hal seperti ini tentu banyak Ibu temukan.
Sementara di sisi yang lain di desa yang sama.
Menurut informasi teman saya di lapangan,
Pertanyaannya, pertanyaan sederhana begini, Bu Menteri.
Kasus seperti ini, Bu Semi.
Dan dia tidak masuk dalam DTKS.
Kebetulan saya sebagai anggota Komisi 8 yang
Dan tentu akan dapat respon dan alhamdulillah.
Pak Dirjen langsung merespon itu.
Walaupun saya belum tahu ya tindak lanjutnya.
Saya belum mengirimkan KTP-nya waktu itu.
Nah, ada dua lagi yang memang saya belum kirim di desa yang sama.
Tetapi yang ingin saya tanyakan,
Kalau saya yang menemukan, saya bisa langsung memberikan laporan.
Begitu cepatnya Kementerian Sosial merespon.
Ketika itu terjadi di daerah yang lain,
Siapa yang bisa mengusulkan nama
Orang tersebut yang tidak masuk dalam DTKS.
Di lapangan agak sulit mencoret.
KPM yang sebenarnya sudah tidak layak menerima.
Dan ketika harus dikeluarkan ini.
Ada banyak hal yang menyebabkan mereka tidak berani.
Entah itu kepala desa tidak berani mencoret KPM yang sudah mampu dan tidak layak menerima.
Tetapi saya harus juga memberikan apresiasi kepada Kementerian Sosial bahwa
Problem utama di kementerian yang
Sejak ke menteri-menteri sebelumnya ini kan memang.
Nah, tetapi ada perbaikan-perbaikan yang tentu.
Kita harus juga pahami.
Belum sempurna dan harus terus kita upayakan.
Yang ini yang ingin saya tanyakan tadi Bu Menteri.
Siapa yang bisa memiliki
Sorry, seseorang yang tidak masuk dalam DTKS.
Dan dia susah, sangat perlu dibantu.
Itu bisa mendapatkan bantuan.
Dan sebaliknya yang sudah tidak.
Mestinya tidak mendapat bantuan.
Seyogyanya itu bisa dihapuskan dari data kemiskinan.
Demikian yang bisa saya sampaikan.
Dan jujur terakhir Bu Menteri penutup.
Yaitu dapil saya hanya beberapa kabupaten.
Saya waktu peristiwa saya datang ke rumah Bu Semi.
Jujur Bu Menteri, ini saya nggak butuh pujian.
Saya menyampaikan apa adanya.
Waktu saya datang ke rumah Busemi itu,
Saya melihat wajah Bu Menteri di sana.

Bulan puasa saya tidak berbohong, Bu.
Yang ingin saya sampaikan, saya melihat wajah Ibu Menteri.
Wilayah yang saya tangani itu hanya 4-5 kabupaten.
Sementara Bu Menteri itu di seluruh Indonesia.
Oleh karena itu saya tidak ingin pujian.
Ini bulan puasa apa yang saya sampaikan ketika saya datang ke sana.
Wajah Bu Menteri yang saya lihat karena begitu berat.
Dan banyaknya tugas yang harus diemban.
Tetapi kita sama-sama memiliki niat yang baik.
Yang sama untuk kemudian bagaimana program bantuan ini bisa tepat sasaran.
Demikian pimpinan, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Pak Guido. Selanjutnya pimpinan Pak Marwan dulu ya, baru Pak Aceh.
Menemukan penyaluran yang tidak tepat sasaran.
Saya Tifa Solesa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.